Pemerintah resmi membebaskan pajak kendaraan bermotor dan bea balik nama kendaraan bermotor khusus untuk kendaraan listrik.
Seperti yang dikutip cnnindonesia.com, mengacu Peraturan Menteri Dalam Negeri Nomor 6 2023 tentang dasar pengenaan pajak kendaraan bermotor.
Bea balik nama dan pajak alat berat tahun 2000.
Seluruh jenis kendaraan listrik berbasis baterai dibebaskan dari tarif PKB maupun BBNKB.
Dan pada ayat 1 pasal 10 Permendagri nomor 6 2023 disebutkan,
Namun pasal 10 ayat 3 menjelaskan bebas PKB dan BBNKB ini tidak termasuk kendaraan listrik.
yang dikonversi dengan pengenaan listrik
Dari bahan bakar fosil menjadi kendaraan berbasis baterai.
Dalam aturan itu, Tito juga mengatur ketentuan ini berlaku sejak Permendagri ini diundangkan.
Adapun Permendagri nomor 6 tahun 2023 diundangkan pada 11 Mei.